Kamu harus segera daftar di fakultas kedokteran.
Aku nggak minat sama sekali.
Aku pengen jadi perancang busana, Wak.
Aku pengen jadi desainer.
Kalau kamu nggak mau kuliah, kamu harus secepatnya menikah.
Uwa udah punya calon suami untuk kamu.
Anak laki-laki sahabatnya.
Nyusahin Uwa sama Bibi.
Vino udah boleh pulang hari ini.
Syukur deh kalau gitu.
Yaudah, sekarang kita urus administrasinya.
Habis itu aku antar kamu pulang ya.
Rumah kamu di mana?
Aku nggak punya tempat tinggal, Nuh.
Aku nggak tahu mesti ke mana sekarang.
Kalau soal tempat tinggal jangan dipikirin ya.
Aku ada tempat kok.
kamu tau gak
Oh ya, kamu.
Tau nggak? Kalau tadi itu.
Dan kayaknya mereka juga dari kampung deh sama kayak kamu.
Suaminya itu baru aja masuk rumah sakit kena serangan jantung.
Apalagi anaknya juga baru kabur dari rumah.
Kalau nggak salah namanya itu.
Mirip deh sama kamu.
ih praying study
Semoga yang dimaksud Wisnu itu bukan Wa dan Bibi.
Ini semua salah aku.
Dok, gimana kondisi suami saya, dok?
Suami ibu sudah ditangani dengan baik.
Dia hanya kelelahan.
Ibu nggak usah khawatir ya.
Terima kasih ya, Dok.
Terima kasih ya Tuhan.
Silahkan ke ruangan saya.
Untuk saya jelaskan tentang kondisi Bapak.
Kamu harus segera daftar di fakultas kedokteran.
Aku nggak minat sama sekali.
Aku pengen jadi perancang busana, Wak.
Aku pengen jadi desainer.
Kalau kamu nggak mau kuliah, kamu harus secepatnya menikah.
Uak udah punya calon suami untuk kamu.
Nyusahin Uwa.
Juli juga kangen sama Wa dan Bibi.
Untuk pulang, Wak.
Nanti kalau Juli udah sukses.
Dan bikin Wak bangga.
Harus pulang, Pak.
Mama udah siuman.
Juli kan nggak ada di sini, Pak.
Juli ada di sini.
Dia sedih, Bu.
Juli nangis.
Ini semua juga salah Mama, Mo.
Tapi Juli nggak ke sini, Pak.
Ya udahlah, Pak.
Bapak nggak usah mikirin itu dulu ya.
Yang penting Bapak sehat dulu.
Baru nanti setelah itu kita cari Juli lagi ya.
Kamu habis
Surat administrasi ya.
hanya pas ada erna
Biar ini jadi tanggung jawab aku aja.
Ya udah, sekarang kamu ke tempat yang aku bilang ya.
Aku mau urus administrasi dulu ya.
Papa yakin Juli ada di sini.
Ini semua juga salah mamamu.
sampai jumpa lagi